Saudara, Presiden dan Wakil Presiden terpilih Prabowo Gibran tengah menyusun kabinet.
Tak memungkiri kursi menteri jadi incaran partai pengusung Prabowo Gibran.
Namun ada dua partai non-koalisi yang mengonfirmasi dukungannya pada Prabowo Gibran untuk 5 tahun ke depan.
Akankah koalisi gemuk di Kabinet Prabowo Gibran nantinya akan memberi dampak yang signifikan positif atau justru malah negatif?
Kami hadirkan perbincangannya di pagi hari ini dengan sejumlah narasumber.
Melalui sambungan Zoom sudah ada jurubicara TKN Prabowo Gibran, Daniel Anzar Simanjuntak yang nanti akan bergabung bersama kami.
Menyusul kemudian ada juru bicara Partai Keadilan Sejahtera, ada Muhammad Khalid.
Selamat pagi, Assalamualaikum Mas Kholid.
Assalamualaikum, selamat pagi ya Disti. Sehat ya? Daniel, Mas Adi, sehat alhamdulillah. Iya, nanti juga akan menyusul.
Partai Demokrat, ada Bung Herzaky Mahendra Putra, dan juga nanti ada Direktur Eksekutif, sudah hadir Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia, Mas Adi Prayitno.
Selamat pagi, Adisti. Selamat pagi, Khalid. Bang Daniel.
Baru juga bergabung ada juru bicara TKN Prabowo Gibran, ada Bung Dahnil Anzar Simanjuntak.
Selamat pagi, Assalamualaikum Bung Daniel.
Waalaikumsalam Mbak Adisti, Mas Holid, Mas Adi. Ya, Bung Daniel, saya
Bung Daniel dulu deh yang kemudian ada saat ini lagi sibuk ya kan merangkul partai-partai untuk koalisi begitu.
Nah, kalau dari perkembangannya seperti apa?
Kan kemarin sudah nih Nasdem, PKB sudah terkonfirmasi.
PKS komunikasinya nanti akan diintensifkan pekan ini atau seperti apa, Bung Daniel?
Pertama, PKB dan Nasdem kan seperti kemarin disampaikan.
Yang direpresentasikan oleh Pak Surya Paloh dan Gus Muhaimin menyatakan siap bekerja sama dengan pemerintahan Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Tapi secara terangnya misalnya siap bekerja samanya itu di dalam pemerintahan atau di luar pemerintahan itu belum disampaikan secara terang.
Tapi ya bisa ditangkaplah tafsirnya oleh Mas Adi Prayitno.
Partai yang lain termasuk PDIP, kemudian teman teman PKS tentu dalam komunikasi yang akan dibangun terus menerus.
Tapi Mbak Adisti, yang perlu dipahami adalah bagi Pak Prabowo bukan sekedar komunikasi dan silaturahim politik yang saat ini dilakukan.
Bukan sekedar pemaknaannya mengajak ke masuk dalam pemerintahan.
Tapi saya sering menyebutnya sebagai upaya membangun mutual understanding.
Artinya kita ingin membangun sepemahaman yang saling menguntungkan rakyat banyak.
Mutual understanding ini penting karena ke depan tantangan global kita tidak mudah.
Itulah yang disebut Pak Prabowo perlunya keguyuban elit.
Terlepas ada bersama di dalam pemerintahan atau ada yang di luar pemerintahan.
Karena Pak Prabowo paham betul.
Kami tentu mengalami sebagai.
Paham betul kita mengalami power dilema.
Karena di satu sisi kita ingin terus mengefektivitaskan pemerintahan Pak Prabowo dan Mas Gibran nanti.
Agar kuat di eksekutif dan di legislatif.
Di sisi lain juga Pak Prabowo berkepentingan menjaga demokrasi yang sehat.
Oleh sebab itulah ini menjadi pilihan yang harus dilakukan oleh Pak Prabowo.
Agar kuat di eksekutif.
Itulah yang kemudian perlu di underline begitu ya, Bung.
Tapi kemudian ada pembicaraan dong pastinya.
Lobby-lobby yang memang sudah diintensifkan.
Tapi juga kita masih punya waktu memang 5 sampai 6 bulan.
Sampai kemudian Pak Prabowo dan juga Mas Gibran ini dilantik.
Soal kursi menteri ini yang lagi ramai ini.
Pasti semua partai yang berkehendak ingin bergabung di dalam pemerintahan.
Nama nama yang ingin mereka endorse.
Tapi pada akhirnya Pak Jokowi, Pak Prabowo lah penentunya.
Karena Pak Prabowo tentu tadi sering kita pahami.
Punya hak prerogatif terkait dengan siapa menteri yang akan membantu beliau.
Kemudian yang kedua, Pak Prabowo tidak ingin mendapatkan dalam tanda kutip.
Tapi yang beliau inginkan adalah partai boleh mengajukan namanya.
Tapi siapa yang akan diputuskan oleh Pak Prabowo itu adalah keputusan Pak Prabowo.
Artinya apa? Pak Prabowo punya kriteria.
Saya sebut dua kriteria awal saja.
Karena berulang kali dalam pidato Pak Prabowo menyebutkan beliau ingin mendorong pemerintahan yang bersih.
Pemerintahan yang bebas dari praktek korupsi.
Yang dijadikan menteri itu harus dipastikan adalah tokoh tokoh yang memiliki integritas.
Dan siap berperilaku dan berlaku anti korupsi.
Kemudian kedua tentu kompetensi.
Terlepas dia dari orang partai atau bukan orang partai itu tidak ada masalah.
Karena orang partai kan juga banyak sekali yang punya profesionalisme yang tinggi sekali.
Di partai partai banyak ahli keuangan, di partai partai punya banyak ahli hukum, punya banyak ahli ekonomi dan sebagainya.
Jadi Pak Prabowo tidak ingin terjebak pada dikotomi orang partai atau orang non partai.
Kalau orang partai banyak yang punya keahlian, why not?
Oke, tapi kalau dari koalisi Prabowo Gibran sudah ada nama-namanya yang kemudian di endorse.
Demokrat, PAN, kemudian juga yang lainnya, Golkar begitu.
Partai partai sudah mengajukan semuanya.
Misalnya jumlahnya, kemudian namanya.
Semua partai pasti melakukan seperti itu.
Jangankan partai partai mbak, yang di luar partai pun mengirim CV nya.
Yang belum mengirim CV itu cuma Adi Prayitno.
Jadi Mas Adi belum ngirim CV nih tampaknya ya, atau jangan-jangan masih ditunggu atau lagi dibikin.
Nah, ini juga nih saya menarik sekali.
Kalau kata Pak Abu Bakar Al-Habsyi, ikan sepat, ikan gabus.
Ntar ketinggalan yang lain, ketinggalan kereta.
Jadi tahapan yang dilakukan oleh PKS adalah relaksasi.
Jadi setelah proses kompetisi di Pilpres kemarin.
Kemudian usaha untuk mencari keadilan di Mahkamah Konstitusi.
Sebagai usaha untuk yang secara konstitusional.
Artinya proses pilpres tahapannya sudah selesai.
Dan yang dilakukan Partai Keadilan Sejahtera adalah melakukan relaksasi.
Dan kemudian menghormati hasil keputusan Mahkamah Konstitusi.
Jadi tahapannya baru sampai di sana.
Sehingga kemudian PKS mengadakan kemarin halal bihalal.
Diundang seluruh ketua umum partai.
Jadi seluruh ketua umum partai diundang.
Calon presiden dan wakil presiden juga diundang.
Jadi nuansanya adalah merupakan kita ingin membangun silaturahim.
Komunikasi dengan seluruh pihak.
Termasuk dengan presiden dan wakil presiden yang terpilih.
Jadi kita belum tahapan kita akan koalisi atau oposisi.
Itu adalah domain dari Majelis Syuro.
Dan kemarin DPP berinisiatif untuk yuk kita ini selesai.
Proses berjalan damai, secara konstitusional sudah selesai.
Kita bangun komunikasi secara baik.
Jadi kita tidak ingin juga terburu buru.
Komunikasi itu bukan diartikan sebagai kita masuk pemerintahan.
Tapi kita komunikasi itu melakukan relaksasi komunikasi yang baik.
Dengan seluruh pihak, apalagi kepada presiden dan wakil presiden yang terpilih.
Tapi nggak khawatir nih nanti bakalan ketinggalan kereta.
Nasdem sama PKB aja ternyata sudah masuk gerbong nih.
Tampaknya. PKS memiliki DNA pernah 10 tahun di pemerintahan Pak SBY.
Pernah 10 tahun menjadi oposisi.
Bagi kami kedua peran itu sama sama baik.
Dan kami pada waktu di 10 tahun pemerintahan Pak SBY.
Kami tetap menjaga nalar dan kewarasan publik juga.
Jadi masih ingat waktu itu saat kita menyokong utama PSB.
PKS salah satu yang inisiator hak angket senturi.
Dan kita tetap menjaga kewarasan publik jika memang aspirasi publik itu ke arah sana.
Dan kalaupun kita menjadi di luar pemerintahan, kami juga sudah siap karena punya pengalaman di sana.
Jadi PKS juga tidak ingin terburu buru untuk menetapkan koalisi atau oposisi.
Kami ingin membangun komunikasi yang baik dengan Mas Daniel ya.
Dengan semua pihak ya, dengan Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Sehingga relaksasi politik pasca pilpres ini bisa mencair suasana.
Sehingga komunikasi bisa terbuka.
Oke, kita juga sudah bergabung ada Badan Komunikasi Strategis dari DPP Partai Demokrat.
Ada Bung Herzaki Mahendra Putra.
Bung Herzaki sudah bergabung melalui sambungan Zoom. Bung Herzaki.
Oke, tampaknya juga masih ini nih, apa namanya, masih ngantuk apa ya, gimana ya?
Mas Adi, ini gimana nih Mas Adi kalau misalkan Anda melihatnya?
Oposisi dan juga koalisi ini kan koalisi Prabowo Gibran.
Tampaknya di tengah jalan begitu yang satu gerbong ini akan ada penumpang baru nih.
Nasdem dan juga PKB, mungkin nanti PKS menyusul berikutnya.
Anda melihatnya bagaimana? Apakah nanti akan ada resisten-resisten atau seperti apa, Mas Adi?
Kalau melihat tanda tanda alam, saya kira resistensi itu sudah muncul.
Pertama, pernyataan Partai Demokrat yang saya kira mulai bicara tentang koalisi itu tidak harus.
Banyak banyakan dan tidak harus gemuk gemukan, tapi yang paling penting efektif dan kemudian.
Dia bisa bekerja secara tuntas dan maksimal.
Saya kira itu sebagai salah satu bentuk resistensi yang bentuknya halus sebenarnya.
Bahwa koalisi itu tidak harus mayoritas, tapi yang bisa minimalis minimal untuk menggenapi ambang batas.
Presiden atau minimal ambang batas koalisi 50% plus sekian di parlemen.
Karena kalau kita membaca kekuatan politik empat partai politik pendukung Prabowo Gibran per hari ini.
Tentu itu tidak kondusif untuk mengamankan kepentingan kepentingan politik pemerintah.
Oleh karena itu secara teori sebenarnya dari segi kubu nomor dua masih membutuhkan minimal.
Satu partai politik yang sebenarnya bisa mengendapi 50% plus sekian itu, Adisti.
Kalau kita membaca perilaku elit, salah satunya Prabowo Subianto kan memang ada kecenderungan untuk merangkul berbagai pihak.
Jadi koalisinya bukan koalisi rampung yang diinginkan, tapi koalisi gemuk.
Jadi ketika misalnya PKS yang belakangan muncul juga ingin mengundang.
Itu kan sebagai salah satu bentuk komunikasi yang sebenarnya dibaca oleh publik.
Soal mengikuti jejak yang sudah dilakukan oleh Nasdem dan PKB.
Tapi overall bagi saya kalau kita membaca dua variable lainnya yaitu.
Bagaimana resistensi yang cukup keras dimunculkan oleh Partai Gelora.
Sekalipun Gelora ini kan gak lolos ke parlemen, tapi kan sejak awal memang pasang badan.
Jadi ketika ada upaya untuk berkomunikasi dengan Prabowo Subianto.
Jangankan ada niat untuk kerjasama ya, berkomunikasi saja dengan Prabowo Subianto.
Kawan kawan Gelora itu udah marah marah dan ngamuk ngamuk.
Itu kan sebagai satu bentuk penolakan yang menurut saya cukup agresif.
Ya mereka kan mempertanyakan tentang ideologi, mempertanyakan visi misi.
Mempertanyakan tentang komitmen yang dinilai ya berseberangan satu sama yang lainnya.
Karena kan selama ini kawan kawan PKS ini kan adalah partai politik.
Baik pada level elit dan grassrootnya paling terbuka menyerang Prabowo dan Gibran.
Mulai dari soal MK MK, soal etika terkait dengan kecurangan pemilu dan seterusnya dan seterusnya.
Jadi kalau mau jujur sebenarnya kedatangan orang baru dalam koalisinya Prabowo dan Gibran.
Ini cukup meresahkan partai partai politik pengusungnya.
Demokrat resah, Gelora resah, dan saya kira partai yang lain juga gelisah itu.
Golkar gelisah, pan gelisah, Demokrat juga gelisah.
Karena keistimewaan mereka sebagai partai pengusung awal akan tidak terlampau sesignifikan.
Waktu awal awal untuk memenangkan pilpres.
Dan saya mazhabnya sejak awal selalu mengatakan.
Yang kalah bukanlah di luar, yang menanglah cukup menikmati kekuasaan politik.
Haram hukumnya bagi yang kalah politik itu.
Satu dan tiga diajak koalisi karena mereka itu kan bukan hanya visi misinya berbeda.
Kepentingan, intensi, dan kemistrinya saya kira berbeda secara diametral.
Oleh karena itu, Bang Dhanil sampaikanlah salam ke Pak Prabowo dan kawan kawan Gerindra.
Dan partai pendukungnya jangan ajaklah mereka mereka itu.
Ini sebagai bentuk punishment bahwa yang kalah pemilu itu harus menikmati sunyinya jalan koalisi.
Di mana mereka itu berada di luar kekuasaan.
Oke, gimana Bung Daniel? Anda sepakat atau gimana?
Tadi saya sebutkan Mbak Adisti, Pak Prabowo, Mas Gibran tentu dihadapkan pada apa saya nyebutnya tadi sebagai power dilema.
Di satu sisi kan kita tentu menginginkan pemerintahan yang efektif.
Pemerintahan yang efektif itu tentu mendapat dukungan dominan dari parlemen.
Saat ini seperti tadi disebutkan oleh Mas Adi.
Artinya sebenarnya satu partai politik saja sudah cukup begitu untuk kuat di parlemen.
Kita lihat, tapi lebih kuat, lebih baik, kira kira begitu.
Jadi dan itu simbolisasi gotong royong dan sebagainya.
Efektivitas itu akan sangat membantu upaya Pak Prabowo mengakselerasi program program Indonesia Maju ke depan.
Kedua, Pak Prabowo juga punya komitmen ingin menjaga demokrasi.
Teman yang baik itu suka mengingatkan begitu, mengingatkan dengan keras.
Nah, kita butuh pressure group di parlemen memang.
Jadi tentu Pak Prabowo paham betul bagaimana menjaga keseimbangan ini dan harmonisasi ini dengan baik.
Tapi kan kemudian teman yang baik juga teman yang dari awal setia sampai akhir begitu.
Itulah sebabnya tentu komposisinya Pak Prabowo sangat memperhatikan hal tersebut.
Kan biasa kalau jamaah masbuk dengan jamaah yang sejak awal ikut di barisan itu pasti berbeda.
Itu hal yang normal dan dipahami dengan baik oleh Pak Prabowo.
Harusnya kan teman yang sejak awal setia ini yang kemudian harus diprioritaskan.
Jangan sampai kemudian ada potensi-potensi resisten.
Mengatakan jangan kuat seperti di luar tapi ternyata keropos di dalam.
Ya, terima kasih. Kalau dari kami jelas ya.
Mas Ahy itu menyampaikan kalau kita lihat konteksnya.
Itu tidak spesifik kalimat itu gitu.
Tapi beliau menekankan bagaimana koalisi ini seharusnya kuat di dalam.
Karena bagaimanapun tantangan ke depan kan luar biasa.
Tapi kalau kita berbicara mengenai komitmen Pak Prabowo, teman teman Gerindra, teman teman Golkar,
Kita punya komitmen kebersamaan yang kita jalin sejak sebelum mendaftarkan.
Ketika mendaftarkan, ketika berkampanye bersama.
Dan juga komitmen itu adalah setelah juga.
Dan ini kita sudah saling terbuka semuanya.
Dan komunikasi Mas Ahaye dengan Pak Prabowo itu kan intens sekali ya gitu.
Hanya memang tidak semua bisa kita ungkap ke publik.
Tidak semua pertemuan diskusinya bisa kita sampaikan ke publik.
Tapi yang pasti kita punya satu kesepahaman.
Bahwa 5 tahun ke depan tantangannya sangat kompleks.
Sehingga kita butuh misalnya katakanlah.
Ada teman teman yang selama ini tidak bersama kita.
Pak Prabowo ada yang ingin dirangkul oleh beliau.
Siapa pun yang dirangkul oleh beliau, diajak bergabung ke kabinet.
Bagi kami tentu ini atas dasar pertimbangan untuk kepentingan masyarakat, bangsa, dan negara.
Bagaimana agar visi misi dan program yang telah kita jalankan.
Bagaimana misalnya kemiskinan ekstrim bisa kita hapuskan.
Bagaimana pertumbuhan ekonomi bisa tinggi sesuai dengan harapan kita.
Misalnya bagaimana terkait dengan ketahanan kemandirian pangan, kemandirian.
Siapa pun nantinya jika diajak oleh Pak Prabowo.
Dan ternyata pas kan namanya Pak Prabowo mungkin membuka ruang.
Tetapi mungkin dalam buka ruang itu kan nggak semua juga.
Ada yang merasa pas, kemudian lebih merasa, ah saya cocoknya di luar kabinet.
Nanti kita di parlemen aja membantunya dalam konteks.
Nah, tadi seperti disampaikan oleh Mas Dhanil dalam demokrasi ini.
Ada yang berkenan, ah saya jadi oposisi aja biar bantu mengingatkan.
Takutnya kalau semua masuk nanti malah demokrasi kita.
Istilahnya itu berjalan dengan kurang baik gitu.
Nah, ini tentunya harus kita hormati gitu dalam konteks ini.
Jadi kalau dari Demokrat terbuka.
Kemarin katanya Nasdem, katanya lalu PKB.
Demokrat mendukung sepenuhnya langkah Pak Prabowo.
Karena beliau adalah presiden terpilih kami.
Karena beliau adalah pemimpin dalam koalisi kami.
Dan sejak awal Partai Demokrat, Mas Ahaye, Pak SBY percaya betul.
Dengan Pak Prabowo karena kita sudah punya komitmen komitmen kebersamaan.
Dan sampai sejauh ini semuanya dilakukan.
Sebelum menang, setelah menang, sama semua.
Tapi Partai Demokrat ini juga nggak sih?
Maksudnya khawatir juga nggak sih kalau misalkan koalisinya terlalu gemuk?
Begitu nantinya di eksekutif maupun di legislatif begitu kan.
Tetap harus ada partai penyeimbang pastinya dong.
Apalagi kita tahu Partai Demokrat kemudian sudah ikut dari koalisi Prabowo Gibran ini.
Tiba-tiba ada penumpang yang masuk begitu.
Masuk ke dalam gerbong di tengah jalan, Anda nggak khawatir apa?
Bukan penumpang lah, ini kan kita semua elemen bangsa gitu.
Perbedaannya adalah memang yang telah memilih berjuang bersama Pak Prabowo gitu.
Lalu kemudian ada yang melihat, wah setelah kemudian berbeda tempat, berbeda kubu.
Lalu merasa sepertinya saya juga ingin bantu Pak Prabowo.
Karena harapan kami tentu bagaimana tadi, janji kami, janji kita, janji Pak Prabowo adalah kepada rakyat.
Dan bagi kami ini bagaimana kita bisa upayakan hal terbaik.
Memastikan pemerintah ini berjalan dengan lancar.
Agar apa yang menjadi janji tadi, apa yang menjadi cita-cita beliau bisa diwujudkan dalam 5 tahun ini.
Mohon maaf Pak, kami tidak ada kekhawatiran nanti kalau sini masuk bagaimana.
Kami tidak ada kekhawatiran masalah jumlah menteri, Mbak, atau di kabinet, nggak ada.
Komunikasi kami dengan Pak Prabowo, Mas Ahy dengan Pak Prabowo itu sangat sangat baik.
Termasuk mengenai rencana rencana ke depan.
Jadi kalau kami percaya betul sama beliau, jadi nggak ada kekhawatiran.
Tidak ada kekhawatiran soal jatah kursi menteri, tapi kemudian ada potensi resisten nggak sih?
Katanya sih kalau Partai Demokrat sama Gelora nih agak ada potensi resisten nih dengan adanya member baru.
Enggak ada, enggak ada. Saya diskusi dengan Mas AHY setiap hari, hampir setiap hari.
Nggak ada kita resisten. Partai ini masuk gimana? Kita nggak setuju. Enggak.
Kami percaya dengan Pak Prabowo karena kami janji komitmen kami kepada Pak Prabowo.
Itu yang kami pegang betul dengan teman teman di Gerindra ya, dengan teman teman di KIN.
Dan punya selama ini jejak rekam dan kesepakatan ini masih terus berjalan.
Jadi Mas Adi, sebelum digoreng-goreng sama Mas Adi, saya sampaikan.
Demokrat terbuka dan siap menerima siapa pun teman yang ingin bergabung bersama di dalam pemerintahan.
Maupun teman yang memilih untuk berada di luar pemerintahan.
Berdua aja dengan PKS dulu siap kok sebagai oposisi ya, Bang Holid ya.
Jadi kalau misalkan PKS mau gabung juga Partai Demokrat terbuka-terbuka aja begitu ya nerimanya?
Kami sangat terbuka tergantung Pak Prabowo.
Pak Prabowo mengajak siapa pun, lalu kemudian ternyata kan nama mengajak ini kan tentu ada kesepakatan-kesepakatan.
Nah kalau tercapai kesepakatan ya tentu bergabung.
Silahkan aja, kami dukung Pak Prabowo.
Partai Demokrat juga katanya sudah kirim CV juga ke Pak Prabowo. Itu pura-pura ikhlas itu.
Pak Prabowo meminta kader kader terbaik.
Kemudian Mas Ahaye tentu menyampaikan.
Kalau Mas Ahaye ini kan tipikal, kami Demokrat ini begini.
Kita berangkat dari kriteria dan kebutuhan dulu, Mbak.
Jadi kebutuhannya sosok seperti apa, di pos pos seperti apa, lalu kita bicara kriteria.
Lalu kami kemudian di dalam sendiri melakukan.
Agar yang benar benar disampaikan kepada Pak Prabowo adalah menjadi aset, menjadi kekuatan bagi kabinet nanti.
Karena bagaimanapun tidak ada waktu istirahat, Mbak.
Dan tidak boleh ada satupun kesalahan dalam 5 tahun ke depan.
Sehingga kami ingin sejak hari pertama.
Kader-kader yang kami kirimkan kemudian dipercaya oleh Pak Prabowo.
Itu benar benar bisa gaspol habis habisan mendukung Pak Prabowo.
Jadi nggak ada terlalu lama penyesuaian atau apa.
Karena bagaimanapun hari ini kami sudah di pemerintahan.
Termasuk juga katanya juga.
Siap jika diposisikan nanti di koalisi atau di kabinetnya Prabowo Gibran menempati kursi Menko?
Bung Herzaki, tetaplah bersama kami di Sapa Indonesia Pagi.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Sapa Indonesia Pagi.
Saudara masih membahas bagaimana kemudian siapa yang koalisi, siapa yang oposisi.
Lalu juga partai politik tampaknya sudah membidik kursi menteri di Prabowo Gibran.
Begitu setelah Nasdem dan juga PKB sinyalnya memang makin menguat untuk bergabung ke koalisi Prabowo Gibran.
Nah, tadi pertanyaan saya sempat belum dijawab begitu ya sama Bung Herzaki.
Bung Herzaki, tampaknya ini ada sinyal-sinyal begitu yang menyebut atau ada kabar-kabar katanya Partai Demokrat siap juga nih untuk menduduki posisi Menko.
Oh iya tentu kalau misalnya kami diberikan kesempatan menjadi kader kami ya, menjadi Menko ataupun menteri-menteri lainnya.
Siapa yang prioritas, Mas Ahaye?
Kalau dari kami jelas, kita ingin memberikan kader-kader terbaik yang akan menjadi aset.
Akan menjadi kekuatan bagi kabinet ke depan yang bisa optimal membantu Pak Prabowo.
Ya jelas kader terbaik Demokrat hari ini ya Mas AHY gitu ya.
Jadi tentu beliaulah yang akan menjadi nama pertama dan terutama yang akan kami berikan kepada Pak Prabowo.

Selama 2 bulan terakhir sudah menjadi Menteri ATR Kepala BPN.
Nah, kita juga bisa lihat bagaimana jejak rekam beliau ya selama 2 bulan ini banyak terobosan-terobosan yang beliau lakukan gitu.
Ya, dan ini tentu bisa menjadi bekal juga ke depannya ketika nanti mendapatkan amanah atau kepercayaan apa pun dari Pak Prabowo. Jadi.
Kami tegaskan, Mbak, Mas AHY maupun kader-kader Demokrat lainnya itu siap ditempatkan di posisi mana pun, ya.
Yang diharapkan oleh Pak Prabowo sehingga bisa memberikan kinerja kerja terbaik bagi masyarakat, bangsa, dan negara.
Karena Mas Ahy ini seorang patriot, Pak, seorang prajurit, kita siap di mana pun.
Jadi nggak milih-milih gitu. Harus ini harus itu, enggak, kami percaya.
Pak Prabowo tentu punya perhitungannya sendiri.
Sederhananya saya pernah dengar nih ada Bang Ahmad Muzani pernah menyampaikan.
Ya kalau jadi menteri harus percayalah dengan program programnya Pak Prabowo.
Kami percaya betul setiap program dari Pak Prabowo, karena itulah kami bergabung dengan beliau ketika itu.
Jadi kita udah bicara nih Mbak, visi misi program waktu itu.
Seperti apa bentuk ke depannya pemerintahan, itu sudah diskusi panjang kalau di Kim ya, Bang Dhanil ya.
Bahkan tadi visi misi program yang kita setor ke KPU.
Itu digodok oleh banyak orang.
Jadi bukan ada yang duluan belakang, ada.
Semua istilahnya itu benar benar serius menggodok visi misi dan program.
Tinggal nanti kita sesuaikan dengan kondisi kementerian hari ini gitu.
Katanya ada juga yang mengatakan Demokrat juga mengincar kursi Menko Polhukam.
Karena memang Mas Ahaye backgroundnya dari background militer juga begitu ya kan.
Ya, makasih Mbak kalau tadi disampaikan cocok atau sesuai.
Ingat hari ini Pak Jokowi misalnya menyampaikan.
Leadership dan kemampuan manajerialnya.
Mas Ahy alhamdulillah sudah terbukti untuk itu selama ini.
Nah, tetapi masalah posisi di mana pun.
Pak Prabowo. Itu adalah hak prerogatif beliau.
Demokrat menghormati hak prerogatif seorang presiden terpilih.
Oke, itu yang kemudian hak prerogatif dari presiden itu yang kemudian menjadi underline kita semua ya.
Nah, kalau PKS sendiri memang nggak mau mengulang begitu.
Kalau kita lihat begitu kan PKS ini di eranya SBY Budiono ini ada 3 menteri kalau tidak salah.
Dan juga Menkominfo ada Pak Tifatul Sembiring.
Luar pemerintahan jauh lebih bisa menjadi pengawas dari pemerintahan.
Ya, seperti yang disampaikan tadi, tahapan dari PKS saat ini adalah membangun komunikasi dengan semua pihak terlebih dahulu.
Mobil khusus dengan presiden dan wakil presiden yang terpilih.
Karena proses konstitusional sudah selesai dan kita ingin membuka komunikasi terlebih dahulu.
Karena nanti untuk tahap berikutnya terkait apakah berjuang di dalam pemerintahan atau di luar pemerintahan.
Itu nanti kita akan bahas di domain Majelis Syuro atau Badan Pekerja Majelis Syuro.
Kita akan kaji betul masalah dan mudaratnya seperti apa.
Tentu kita melihat dalam konteks pembangunan bangsa Indonesia ke depan.
Bukan hanya bagaimana kepentingan partai itu sendiri.
Kalau kita bicara tentang sistem politik di Indonesia.
Kita itu sistem presidensial sebenarnya.
Sistem presidensial itu berbeda dengan sistem parlementer.
Mungkin nanti Mas Adi Pre akan bisa sampaikan itu.
kalau sistem presidensial itu berbeda dengan sistem parlementer
Harus kritis, harus menjadi check and balances dari kerja dari eksekutif.
Dan Partai Keadilan Sejahtera saat ini.
Memang saat ini kalau kita lihat satu satunya partai politik yang ada di luar pemerintahan adalah.
Dulu sempat bareng kita dengan Bang Bung Herzaki ya.
Partai Demokrat. Akankah kemudian tetap istiqomah di luar pemerintahan?
Lihat dinamikanya seperti apa ya. Dan ini karena akan domain kita akan melihat wisdom keputusan.
Yang dibuat oleh para pimpinan. Tapi kita ini saat ini fasenya kita ingin membuka, melakukan.
Relaksasi ini penting. Kenapa relaksasi ini penting? Karena proses kompetisi kemarin berjalan cukup.
Luar biasa dan kita ingin melakukan relaksasi bagaimana komunikasi dengan semua pihak itu.
Berjalan dengan baik. Karena begini, walaupun kemarin kita misal 10 tahun oposisi di luar.
Pemerintahan di era pemerintahan Presiden Joko Widodo. Kita tetap membangun komunikasi politik.
Dengan baik dengan Presiden Joko Widodo. Jadi kerja kerja oposisi kita, kritis kita kepada
Pemerintah, janganlah sampai menutup pintu komunikasi. Kita ingin komunikasi publik.
Secara kondusif itu bisa kita jalankan. Sehingga peluang peluang.
Apa namanya, komunikasi ini tidak tertutup sama sekali. Nah, ini yang sedang dilakukan PKS. Makanya kemarin.
Kita mengadakan halal bihalal, kita undang seluruh ketua umum partai, kita undang seluruh pasangan.
Capres dan cawapres. Dan insya Allah ini adalah menjadi niat baik PKS untuk membangun komunikasi.
Dengan semua pihak. Oke, tak apa begitu ya, relaksasinya jangan kelamaan, tapi karena memang.
Prabowo Gibran ini oke gas soalnya ya kan, kalau nggak oke ya udahlah kita gas aja lah ya. Mas Adi, gimana nih?
Anda melihatnya kalau dari analisa Anda, siapa yang kemudian nantinya akan merapat memang koalisi
Perubahan ini yang memang sudah bubar Nasdem, PKB, ataukah kemudian PKS tetap istiqomah di oposisi, atau kemudian
Justru PDI Perjuangan ini yang tampaknya masih apa ya, masih adem ayem aja? Satu-satunya partai yang
Hanya PDIP. Mereka ini.
Buktinya hampir tiap hari elit elit.
Pdip itu kan masih nggak puas.
Dengan hasil di 2024.
Bahwa pemilu di 2024 ini kan penuh.
Dengan kecurangan, ada mobilisasi.
Pemenang pilpres, kawan kawan PDIP.
Kan juga masih kebetun ya sebagai bentuk.
Artinya apa? Kalau PDIP.
Langsung mengucapkan selamat dan.
Pilihan politik mereka ya ini harus dipilih.
Secara masing masing. Tapi kan.
Partai partai yang lain di luar PDIP.
Saya kira memang sangat kelihatan.
Bagian dari koalisi Prabowo dan Gibran.
Jokowi, Prabowo langsung memberikan.
Kalau kalah siap berada di luar kekuasaan.
Dan tidak tertarik untuk menjadi.
Bagian dari koalisi pemerintah itu jelas dan fix.
Mendengar misalnya partai partai.
Aja lah kalau mau bergabung bergabung aja.
Rakyat kita ini kan sudah pada paham.
Gitu loh mbak. Ini kan bagian dari komunikasi.
Ingin jadi menteri. Politik.
Yang pura pura tidak tahu padahal mereka ini.
Di panggung belakang sudah mengkalkulasi.
Dapat menteri apa dan jumlahnya berapa.
Menko Polhukam misalnya, saya kira rasional.
Nggak ada persoalan sebagai pemenang tentu saja.
Tawadu tawadu amat, terserah Pak Prabowo.
Keinginan Partai Demokrat. Tapi itu.
Sejak 2004 sampai 2024 hari ini.
Sekalipun di parlemen tidak terlampau kuat.
Kepentingan dan isu isu politik yang saya kira.
Kepentingan pro pemerintah dan pro kelompok kelompok.
Cukuplah ngajak satu partai, nggak usah banyak banyak.
Sebagai ikhtiar dan ini juga suntikan.
Kalau ada tiga partai misalnya yang ada.
Di parlemen, tidak menjadi bagian dari koalisinya.
Prabowo, saya kira akan menjadi.
Check and balances dalam tanda kutip.
Dissenting opinion yang akan mereka berikan.
Menjadi sesuatu yang lezat bagi.
Tontonan demokrasi kita yang akan datang.
Oposisi di parlemen. Dan bisa dipastikan.
Karena memang kuat di parlemen.
Ya di parlemen. Nah, kalau misalkan Mas Adi melihat
Seperti apa seharusnya kemudian Partai Demokrat juga.
Karena memang saya setia dari awal begitu. Lain halnya.
Saya kira memang Gerindra paling banyak jatahnya.
Dan komisi komisi strategis pastinya.
Keistimewaan yang dimiliki oleh partai pemenang.
Kayak Demokrat misalnya. Ini kan.
Kelihatan nih pasang fotonya Gibran kok Prabowo.
Doang misalnya. Jangan jangan itu jadi catatan.
Naik secara signifikan paslon nomor dua.
Memberikan catatan kira kira siapa yang.
Dinilai kinerjanya berkontribusi penting.
Dengan Golkar, apa betul Golkar? Apa betul?
Sejumlah menteri yang cukup signifikan.
Tapi begini Mas Adi, Anda melihat PKS
Mereka itu ingin membuka komunikasi politik.
Karena memang PKS ini.
Nggak mungkin menawarkan diri berkoalisi, tapi.
Kalau diajak rasa rasanya cocok.
Jadi pernyataan sekjen PKS beberapa.
Waktu yang lalu, tinggal nunggu waktu.
Seorang sekjen ketika bicara secara terbuka.
Sudah ada komunikasi yang dibangun.
Secara intensif dengan kubu Prabowo Subianto.
Itu maksudnya saya koreksi.
Bukan masalah jabatan menteri dan sebagainya.
Tahapannya adalah membangun komunikasi.
Belum bicara masalah koalisi atau oposisi.
Tapi saya membaca memang PKS dalam posisi.
Sepertinya PKS ini agak jaim dan agak gengsi.
Dari kubu Prabowo. Tapi kalau diajak.
Referensi sejak lama PKS ini.
Mendukung Prabowo Subianto, nggak ada persoalan.
Dipertentangkan satu sama yang lain. Inilah.
Halal bihalal kemarin PKS itu.
Tidak datang. Publik merasa mungkin.
Tak enak hati sama kawan kawan partai.
Resistensi dari pendukung Prabowo sudah.
Mulai kelihatan. Bukan hanya.
Mulai nggak happy itu kalau ada partai partai lain.
Biar ini Mas Adi dan teman-teman.
Meluruskan bagaimana kemudian jika.
Resisten terutama dari Partai Gelora.
Itu yang pertama. Yang kedua memang.
Halal bihalal yang lain. Jadi.
Dipelintir bahwasannya ini adalah sebuah.
Tidak sejauh seperti itu. Intinya kita.
Komunikasi semua pihak dengan satu.
Pembentukan pemerintahan itu masih 6 bulan ke depan.
Tadi, sehingga tidak ada sumbatan-sumbatan.
Presiden yang terpilih. Saya pikir itu adalah.
Agar relaksasi dan kondusivitas.
Terjaga. Oke, oke baik. Terakhir.
Jangan sampai kemudian ada potensi.
Potensi gesekan-gesekan kecil di sana.
Beberapa bulan lagi kemudian akan dilantik.
Begitu. Mbak Adisti, Pak Prabowo.
Membangun soliditas tim dengan baik.
Tadi saya sebutkan insentif.
Partai yang sejak awal.
Saya menggunakan istilah masbuk dalam.
Akan tetap menjaga soliditas.
Tapi tidak mengabaikan fakta.
Membutuhkan putra putri terbaik.
Negeri ini untuk membantu beliau.
Mungkin Pak Prabowo terima.
Tidak qualified yang tadi saya.
Itu adalah integritas dan kemudian.
Pak Prabowo ingin fokus pada.
Jadi tidak perlu khawatir ya, apalagi Demokrat.
Yang memang sudah sejak awal begitu ya, Bung Daniel.
Bagaimana nanti akan ada komunikasi-komunikasi?
Selanjutnya PKS dengan Pak Prabowo.
Strategis juga di pemerintah.
Hal ini adalah di kursi menteri siapa saja.
Mas Holid terima kasih, Bung Daniel terima kasih.